Kuat sekali tanah goyang.
Bagoyang.
Beginilah suasana kepanikan masyarakat Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara saat diguncang gempa pada Kamis malam.
Agung bakurung di kamar terus, pe kuat sekali tu tanah goyang.
Kepanikan semakin menjadi saat semua listrik dipadamkan pasca gempa.
Situasi Kota Melonguane masih dalam keadaan padam lampu, mati lampu.
Data sementara dari Sekretaris Daerah Kabupaten Kepulauan Talaut.
Sampai Kamis pukul 21.51 waktu Indonesia Tengah.
Gempa telah mengakibatkan kerusakan pada sejumlah rumah.
Dan satu pos kesehatan desa di Desa Bengel, Kecamatan Beo, Kabupaten Talaut.
Berdasarkan pemutakhiran data di BMKG Stasiun Geofisika Manado,
Gempa terjadi pukul 19.23 waktu Indonesia Barat.
Merupakan gempa tektonik berkekuatan magnitudo 7,0.
Pusat gempa berada di 132 km timur laut Melonguane, Sulawesi Utara.
BMKG Manado mengimbau masyarakat tetap tenang dan menjauh dari bangunan yang rusak akibat gempa.
Sementara pendataan kerusakan, kerugian material maupun korban.
Masih dalam peninjauan pemerintah daerah setempat.
Sementara itu, distribusi bantuan yang minim.
Membuat pengungsi korban gempa di Sulawesi Barat kesulitan.
Seperti kondisi pengungsi di Desa Labuang Rano,
Kecamatan Tapalang Barat.
Kabupaten Mamuju ini.
Pengungsi bertahan hidup di bawah tenda darurat seadanya dengan kondisi memprihatinkan.
Para pengungsi di daerah ini bahkan harus tidur dengan memanfaatkan dedaunan sebagai alas.
Tak hanya itu, jika kondisi hujan mereka pun kehujanan karena kondisi tenda yang tidak layak.
Para penyintas gempa ini tidak punya pilihan.
Karena bantuan tenda dan alas tidur yang layak dari pemerintah belum kunjung didapatkan.
Sudah satu minggu.
Satu minggu ya.
Dia ada di pinggir bantuan tidak sampai ke sini.
Ada di kampung sana, kita lewati saja.
Tidak mau nakasih bantuannya karena bilang jatahnya orang di dalam.
Ini kehujan karena ada bocor-bocornya.
Lantainya ini ya belum ada juga.
Jadi pakai daun-daun saya dulu.
Pakai daun-daun saja.
Salah seorang anggota Tagana Sulawesi Barat mengatakan kurangnya bantuan yang menjangkau Desa Labuang Rano ini.
Karena maraknya aksi penjarahan saat proses pendistribusian.
Bantuan berlangsung.
Para pengungsi berharap bantuan dari pemerintah segera datang.
Agar mereka bisa bertahan hidup dengan kondisi lebih layak di lokasi pengungsian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.